Bagaimana hasil investigasi Partai Demokrat usai perobekan atribut partai di Pekanbaru?
Apakah betul kejadian ini membawa nama partai yang sedang berkuasa saat ini?
Kami telah tersambung melalui jaringan telepon dengan Ketua Partai Demokrat Jansen Sitindaon.
Selamat malam, Bang Jansen.
Selamat malam, Bud. Selamat malam penonton CNN.
Bang Jansen, apa update terkini nih terkait dengan investigasi perusakan spanduk-spanduk dan baliho di Pekanbaru?
Update terkini pertama, ya, sejak tadi siang sampai malam tadi kita melakukan rapat dalam tanda kutip darurat lah.
Karena kan untuk menyikapi pernyataan Kapolda Riau plus pernyataan Pak Wiranto selaku Menko Polhukam.
Yang menurut kami ada perbedaan yang sangat fundamental dengan apa yang kami temukan di lapangan.
Dan tadi baru saja usai di DPP Partai Demokrat di Jalan Proklamasi, ya.
Sekjen Partai Demokrat, Dr. Hinca Panjaitan baru saja selesai memberikan konferensi pers lah.
Untuk menanggapi apa namanya perbedaan yang sangat fundamental itu tadi.
Apa bang? Apa perbedaan fundamental yang dilihat oleh Partai Demokrat sendiri?
Jadi kami melihat ya proses penyidikan di perkara ini malah menuju ke arah yang tidak adil ya.
Kita yang mencari keadilan malah dalam tanda kutip difonis ikut bersalah.
Jadi konferensi pers kita malam hari ini adalah respon terhadap itu.
Karena kalau kita diam pasti akan sangat merugikan Partai Demokrat.
Yang kedua begini, Bud.
Kami juga perlu memberitahukan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Bahwa baliho Partai Demokrat yang dirusak itu bukan hanya satu baliho.
Atau dua baliho, tiga baliho, empat baliho, lima baliho.
Tapi ratusan baliho dan bendera.
Sedangkan per hari ini tersangka yang ditetapkan itu baru satu.
Perusakan baliho Partai Demokrat di Jalan Sudirman itu.
Jadi menurut kami ya.
Tidak mungkin kemudian dengan kerusakan baliho yang semasif itu ya.
Pelakunya itu hanya satu.
Menerima uang 150 ribu kemudian dia rusak.
Kami percaya di belakang ini ada yang menyuruh melakukan.
Bahkan lebih jauh lagi ada mastermind-nya ini.
Nah, itu siapa Bang Jansen?
Dari investigasi, indera penciuman Anda, dari hasil apa namanya.
Penemuan fakta fakta di lapangan.
Apakah sudah ketahuan kira kira siapa yang kemudian pihak menjadi mastermind?
Kemudian aktor keduanya sampai tadi tuh aktor yang pelakunya gitu.
Jadi tadi dalam konferensi pers Pak Sekjen atas nama Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat.
Memberikan waktu 2 kali 7 hari lah.
Jadi 14 hari ke depan bagi institusi kepolisian untuk menuntaskan persoalan ini.
Jadi karena sesungguhnya perkara ini kan bukan perkara yang sulit itu.
Pelakunya sudah ditangkap.
Ya, kemudian dia sudah memberikan keterangan disuruh oleh siapa.
Jadi jangan kemudian dibuat rumit persoalan ini, persoalan yang sangat sederhana ini.
Ini kita ini bukan sedang mengejar pelaku terorisme begitu ya.
Sistem sel atau mafia narkotik begitu.
Tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.
Jadi ini bahkan menurut kami apa ya, tingkat polsek aja bisa nyidik persoalan ini.
Bang Jansen, Bang Jansen, Pak Wiranto sendiri kan mengatakan bahwa pelakunya katanya oknum kader Partai Demokrat. Itu dia.
Dan oknum kader PDI Perjuangan.
Yang katanya inisiatif sendiri tanpa ada mastermind di belakangnya.
Seberapa setuju dengan pernyataan ini?
Itu pernyataan ya.
Apa ya, pernyataan bagaimana yang lebih tepatnya, mungkin kalimat yang lebih tepat itu adalah apa ya?
Kami tidak ingin juga menyalahkan Pak Wiranto dalam persoalan ini.
Mungkin Pak Wiranto itu mendapatkan informasi yang tidak benar lah itu.
Tapi kalau terkait kemudian pernyataan, ada kader Partai Demokrat yang terlibat di persoalan ini.

Jika ada, silahkan polisi mengungkapnya.
Tidak mungkin kemudian kader yang memasang balihonya sendiri untuk menyambut ketua umumnya.
Keluar uang, kemudian merusak balihonya itu.
Ini kan nggak logika itu.
Jadi, tapi begini, Bu, tapi begini, Bu.
Mungkin media juga confused, masyarakat juga confused.
Melihat konferensi pers Pak Kapolda kemarin, kalau tidak secara rapi melihat narasinya ya.
Serta konferensi persnya Pak Wiranto.
Jadi itu dua kasus yang berbeda, Budi.
Dua kasus yang berbeda.
Jadi lokus delikti, tempat kejadian perkara perusakan baliho Partai Demokrat itu adalah yang terjadi di Jalan Sudirman.
Di situlah ratusan baliho kami dirusak.
Kemudian tiba-tiba dalam konferensi pers Pak Kapolda kemarin.
Dikatakan ada juga dua tersangka di kasus pengerusakan baliho di Senayan Raya namanya.
Itu tempat yang berbeda lagi.
Jadi ini dua kasus berbeda.
Dengan lokus delikti berbeda, tempus berbeda, digabungkan jadi satu.
Seakan akan dalam konferensi pers itu dikatakan sudah ada tiga orang tersangka perusakan baliho Partai Demokrat.
Jadi beda, Bang, ya? Tersangka di kasus pengerusakan baliho Partai Demokrat di Jalan Sudirman itu baru satu orang.
Itulah yang namanya itu Harit Suwanto itu.
Siapa dia? Apa motifnya? Siapa yang menyuruh, Bang?
Orang yang sudah anda ketahui.
Itu makanya kami katakan begini, mengikuti apa yang disampaikan oleh Pak Kapolda kemarin.
Harif Suwanto itu kan menerima uang 150 ribu katanya.
Itulah yang tahu motifnya adalah yang harus kita kejar.
Itulah yang kemudian hari di Partai Demokrat ingin dibuka ini selebar mungkin.
Siapa yang menyuruh si Arief Suswanto itu?
Bang Jansen, tapi oke, Bang, tapi bocoran dari kader-kader Anda juga sudah ramai juga.
Cuitan-cuitannya beberapa hari terakhir Bang Andi Arief sama Bang Ferdinand misalnya.
Bang Andi mengatakan bahwa dari investigasi quote unquote yang dilakukan katanya ini adalah orang yang disuruh oleh PDI Perjuangan.
Itu pertama dari Andi Arief.
Yang kedua dari Ferdinand Hutahaean misalnya mengatakan bahwa ini secara sekilas menandakan partai merah, partai merah, partai merah.
Ngerti kan Partai Merah kan?
Nah, ini kan sebenarnya secara tidak langsung mengindikasikan menuduh PDI Perjuangan.
Seberapa betul itu bang tuduhan itu?
Begini, itu keterangan dari si Harit Suanto sendiri.
Apa keterangannya dia itu apa, Bang?
Kan dia menyatakan di video yang viral itu, kalau yang nyuruh saya itu adalah Budi Utoyo, kan begitu dia.
Kan dia yang mengatakan itu.
Biasanya ini disuruh-suruh oleh orang PDP, itu kan keterangan dia sendiri itu kan.
Jadi bukan keterangan kita, bukan pernyataan kami itu.
Bukan pernyataan kami, itu makanya ya.
Kami meminta kepada penyidik untuk mendalami ini.